Sekarang dari terdakwa karena itu haknya ya untuk mau bertanya ke saksi.
Yang mulia, Bapak sekalian yang kami muliakan.
Apa pernah dengar saya perintah langsung?
Baik katanya atau apa ceritanya saya perintah langsung.
Dan minta uang, minta dibayarkan, pernah dengar atau seperti itu?
Ya Tuhan, terima kasih.
Saudara tidak pernah berhubungan dengan terdakwa kan?
Apakah saudara pernah tidak dimintai langsung oleh
Konfirmasi mengenai permintaan permintaan dari orang lain itu tidak pernah itu.
Yang kedua, Pak Yang Mulia.
Di Kementan penuh player, Pak.
Kami mendapat penghargaan dari KPK 4 kali tentang korupsi.
Sama sekali tidak pernah lihat player terhadap.
Jangan korupsi, gunakan SOP, dan don't ever against the law.
Bahkan di Kementan yang besar sekali satu.
Sedikit. Terdakwa sebagai Menteri Pertanian, pernah tidak mendapat penghargaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi?
Saudara kan dalam nota pembelaan sudah kelihatan semua.
Kami akan sampai di pembelaan nanti.
Tanggapi secara tertulis dalam nota pembelaan saudara ya.
Dari Muhammad Hatta, ada pertanyaan untuk saksi?
Tanggapan nanti ada beberapa akan kami tuangkan di pemeriksaan terdakwa maupun di pembelaan.
Masing-masing saudara tetap pada keterangan yang saudara-saudara sampaikan di depan persidangan ya pada minggu yang lalu dan barusan yang diperiksa hari ini.
Bukti-bukti kepada para saksi?
Nanti untuk sidang selanjutnya sebelum saksi diperiksa diperlihatkan aja, langsung di cross check oleh mereka sendiri ya.
Supaya tidak buang waktu untuk saksi-saksi yang lain.
Belum di cross check, kita tanyakan langsung, tapi untuk sidang berikut langsung aja sebelum persidangan.
Kan nanti kami akan konfirmasi langsung ke mereka.
Silakan disiapkan barang bukti.